Itu siapa ya, Dot?
Warga yang mau sholat kali.
Itu kan sendal milik Kunanta.
Lah ngapa, Dek?
Ini Pak, saya mau ikut sholat berjamaah.
Oh, masalah berjamaah.
Boleh kalau begitu mah.
Masa sholat kagak boleh?
Masjidnya sebelah kanan.
Tempat wudhu agak belakangan dikit ya.
Udah jalan.
Iya, makasih, Pak.
Gue demen anak sekarang mah pada mau sholat.
Jalan-jalan lewat semak-semak.
Eh, pulangnya lewat sekolah.
Coba Pak De tebak disuruh ngapain ikut sama Ustazah Bella.
Membeli kopi.
kalau tangan gue gue mau ikut
Kalau tangan gatel pasti bakal dikasih hadiah.
Paling banter Pak Ade disuruh benerin kompor.
Kalau enggak manggul tabung gas.
Itu tangan gak gatel, Pak Ustadz.
Bukan hadiah ya.
Jalan-jalan ke Keramat Pela.
Pulangnya beli rujak.
Kalau ngelihat Ustazah Bella.
Bibirnya kayak belokan puncak.
Pak De benjol, Pak De.
Kayaknya serius banget.
Bener kan gatel.
Nah, kebetulan nih Pak De, kalau di kota.
Saya biasa pakai 2 sampai 3 HP.
Agak mubazir sih.
Soalnya yang dipakai cuma satu.
Boleh Pakde pilih aja nih.
Buat Pakde aja salah satu.
ada pimpunya kembali pak ade
Tiga juga. Enggak dong. Ya, saya.
Gua mubazir. Bisa aja. Ini.

Mohon maaf Ustazah ya, saya mah nggak pernah milih.
Gak enak saya orangnya.
Ya biasanya sih langsung dua-duanya.
Dikasih hati minta ampela.
Tukang bubur kali.
Salah satu aja, Pak De.
Yang ini aja deh.
Bisa nggak biar ada memorinya masukin nomor telepon ustazah.
Modus, Pak De.
Aduh, Pak De.
Ya Allah, saya jadi bingung nih.
Ya, rusak deh.
Ya, Pak De.
Pakai dipukul-pukul rusak deh tuh.

Kok rapi-rapi begitu?
Aku mau wudhu dulu.
Siapa yang mau sholat kal?
Nih, denger ya.
Kalau kita mau tidur.
Kita harus wudhu dulu. Itu sunnah Nabi.
Biar kita selalu di keadaan suci.
Walaupun kita tidur.
Betul tidak, Sobri?
Bagus juga ya.
Yaudah, aku ikut deh.
Itu siapa ya, Dot?
Warga yang mau sholat kali.
Itu kan sendal milik Kunanta.
Oh, mau pulang?
Makasih ya, Pak.
Ya, hati-hati di jalan ya.
Itu harganya maling sendal.
Udah jangan pakai bohong.
Jangan pakai banyak dusta.
Lihat deh belakangnya tadi ada.
Apa di belakangnya?
Jadi itu tadi maling.
Pintunya kebuka sih?
Berarti kalau dia kabur lagi.
Ini udah yang ke.
Udah kayak 10 kalinya dia kabur.
Coba tanyain deh.
Lagian Ustadz tuh bukan monster.
Terus ya Pak Ustadz.
Malam-malam begini di mana?
Di mimpi saya.
Soalnya tadi saya cek di kamarnya nggak ada.
Tadi sepertinya nggak ada ya, Ustaz.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Ada apa, Pak Srikiti?
Itu barusan si Haikal sama si Dodot.
lari keluar pondok
Keluar pondok.
lari keluar pondok
lari keluar pondok
lari keluar pondok
lari keluar pondok
Dia kata mah mau ngejar maling sendal.
Ya udah kalau gitu.
lari keluar pondok
lari keluar pondok
Kenapa balik lagi?
Ustadz Ridwan sama Ustadz Muhtar kok nggak ikutan ngejar?
Bagaimana kalau yang mengejar Haikal dan Dodot?
Ustadz Musa aja dengan Pak Satpam.
Ulala, kenapa begitu?
Kita ini kan selalu kompak.
Dalam setiap waktu dan setiap saat.
Termasuk ngejar Haikal sama Dodot juga harusnya sama-sama.
Kalau kita semua mengejar Haikal dan Dodot.
Maka siapa yang akan menjaga pesantren Kunanta?
Alangkah baiknya Ustadz Musa dan Pak Satpam saja.
Yang mencari Haikal dan Dodot.
Ya sudah kalau begitu.
Yuk kita berangkat.
Berangkat mana, Ustadz?
Kita dapat mujair, telen.
Itu apanya, Kak?
Mana lagi nyarinya?
Udah dua kali muter-muter sini.
Nggak ketemu bocah.
Yang ada awak kita pada gatal kena lugut.
Dua kali lagi.
Kalau nggak ketemu juga?
Ya, kita muter satu kali lagi.
Kalau nggak ketemu lagi.
berarti anda belum beruntung
Coba lagi besok, semangat.
Ini kita nyari bocah apa ngikut kuis?
Kalian aja kita babatin oyot.
Ulala, yang sabar Pak Srikiti.
Kita harus tetap mencari anak anak itu sampai ketemu.
Kalau nggak saya ditegur Kiai Amin ini.
Eh, tuh bocah hati-hati, Tong.
Tengah malam larian aja.
suara haika sama dodot tuh
Tangkap, tangkap, tangkap.
Aduh, emang bader banget.
Kalian gak ada di kamar, kabur kalian ya?
Dodot, Haikal, pinter, bagus, cakep, keren.
Keluar kamar, mau kabur ya, jujur jawab.
Beli pepaya, eh adanya mangga.
Kenapa Ustadz Musa tidak menangkapnya?
Jangan mengalihkan pembicaraan.
Maling-maling bambu itu.
Jadi kalian keluar kamar, keluar pondok untuk kejar maling.
Yang tadi yang.
Habis itu lari.
Oh, yang itu.
Jadi itu maling.
Kenapa nggak ngomong?
Kita kan udah teriak, Pak Ustadz.
Biarin, kejar, cepet, kejar, cepet, kejar.
Ya, ya, ya, jadi kayak wayang puncak.
Kenapa lagi kok nggak ikut ngejar?
Kita istirahat dulu ya, Pak Ustadz.
Walah, istirahat kalian pikir, ha?
Dengerin ya, kebayang nggak kalau aparat penegak hukum kita?
Istirahat dulu deh nangkep penjahat.
Penjahat makin banyak. Harus semangat dong.
Gimana gimana Pak Srikiti, menurut Pak Srikiti gimana bagus?
Kalau kata saya mau begini aja, Pak Ustadz.
Ini kan bocah.
Maksud kita berdua udah pada capek, udah pada lelah buat ngejar itu bocah.
Lah mendingan kita ngaso aja di pondok.
Nyiapin tenaga buat besok ngejar tuh bocah.
Takutnya andai kata tuh bocah ketangkep.
Si Haikal megang palanya, si Dodot megang tangannya.
Kan begitunya saya kagak demen.
Ya, gue jadi iseng sama tempatnya begini lagi dah.